Terima kasih Anda masih bersama kami.
Empat tokoh nasional Senin siang deklarasikan tagar 2019 Pilpres Ceria.
Gerakan ini dilakukan karena prihatin dengan memanasnya situasi politik jelang Pilpres 2019.
Di mana dua kubu pendukung bakal calon presiden dan wakil presiden saling menyalahkan.
Dan tidak ada etika baik di media massa maupun di media sosial.
Tempat masing-masing.
Empat tokoh nasional, Mahfud MD, Ustadz Yusuf Mansur, Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf,
Serta ekonom Faisal Basri, Senin siang mendeklarasikan tagar 2019 Pilpres Ceria di Surabaya.
Gerakan Tagar 2019 Pilpres Ceria digagas sebagai bentuk keprihatinan.
Atas memanasnya situasi politik dalam negeri jelang Pilpres 2019.
Dua kubu pendukung paslon bakal calon presiden dan wakil presiden saat ini.
Saling menyalahkan satu sama lain dan saling menjatuhkan.
Dengan deklarasi tagar 2019 Pilpres Ceria ini,
Diharapkan bisa menciptakan iklim demokrasi yang damai.
Sesuai dengan kepanjangan dari kata ceria.
Yakni cerdas, informatif, dan faktual.
Gerakan Pemilu Ceria.
2019 itu bukan pemilu yang bikin perpecahan.
Bukan pemilu yang saling tuding.
Memecah belah bangsa.
Dan menginjak nilai-nilai kemanusiaan.
Lakukan pemilu ini dengan cerdas.
Dan penuh kegembiraan karena mau punya pemimpin.
Jadi tagar 2019 Pilpres ceria itu dahsyat.
Karena kalimat nanti akan mempengaruhi tindakan, toh.
Ucapan akan mempengaruhi pikiran juga kan.
Ketika kita bilang, oh kacau nih, ya kan kacau.
Rencananya, gerakan ini juga akan dilakukan di sejumlah daerah di Indonesia.
Setiap tanggal 17 setiap bulannya.
Hingga menjelang Pilpres April 2019 mendatang.
Wahyu Pratama, Surabaya.